Aku udah sampai di depan rumah.
Kapan aku ngasih tahu di mana rumah aku?
Perasaan aku belum nyebutin alamat deh.
Aduh, aku jadi makin bingung.
Lagi mabuk terus naik taksi sendiri.
Kasian juga ya.
Apa aku coba ikutin ya?
Oh, itu taksinya. Itu kan arah keluar kota.
Kota. Sienna ngapain keluar?
Aduh, ini asam lambung mama lagi naik, no.
Aku langsung pulang. Ini udah deket kok.
Bentar lagi aku sampai rumah ya.
Mama tunggu bentar ya, Ma.
Yaudah kamu hati-hati ya sayang ya.
Bella kok nggak keluar sama sekali ya?
Dikira gue gak bisa nebak kali.
Gue tahu nih Pak Randy nunggu siapa.
Pak Randy nyari Mbak Jessica ya?
Enggak kok, yaudah.
Mau ketemu saya panggilin. Nggak usah.
Saya juga buru-buru.
ya saya pergi ya
Aku tahu kamu datang di.
Tapi aku menahan diri.
Untuk gak keluar temuin kamu.
Aku sedang mencoba menjaga jarak.
Kamu bilang kamu gak cari siapa-siapa.
Harusnya tadi saya panggilin Mbak Jess juga.
Pak Randy baru aja balik.
Oh, saya panggilin ya, mumpung belum jauh.
Maaf Suster Mirna, nggak perlu, nggak usah.
Jangan, ya jangan, nggak perlu kok.
Isi tadi saya juga sempat tanya Pak Randy.
Pak Randy mau ketemu sama Mbak Jess gak?
Eh, kata dia enggak.
Padahal Mbak Jess pengen ketemu tuh sama Pak Randy.
Suster Mirna apa sih?
Yaudah kita siap-siap aja yuk.
Kita kan mau anterin Reina ke sekolah.
Mbak Jess mau ikut antar Rena ke sekolah?
Abis anterin Rena, baru deh saya ke kantor.
Boleh banget.
Saya siap-siap dulu.
Padahal kelihatannya udah rapi, udah siap.
Gak mungkin sih.
Kalau Bella sampai nggak tahu saya mau datang ke sini.
Saya juga udah chat dia pas subuh tadi.
Saya kasih tahu kalau saya mau datang ke Pondok Pelita.
Pak Randy udah mau jalan?
Paling bentar lagi lah.
Kenapa nggak nunggu di dalam aja? Di sini panas.
Nggak apa-apa kok, saya di sini aja.
Ini paling sebentar lagi saya mau jalan.
itu kan bella ya
Ya.
Jadi benar kan?
Dia tahu kalau saya datang ke sini.
Pak Randy ngeliat Mbak Jessica?
Saya berangkat sekarang ya.
Takutnya Pak Al nungguin saya.
Kok udah gak ada?
Atau mungkin saya kali yang salah lihat.
Saya mungkin salah lihat.
Tadi dia ngeliat aku nggak ya?
Tapi kalau dia ngeliat aku.
Masa dia gak nyamperin aku sih?
Dia ngeliat aja gitu.
Biarin dia yang merindu.
Biarin dia yang kangen.
Jangan kamu yang ngejar-ngejar kayak gini.
Gak pantas, Bella.
Biarin aja yang merasa kehilangan aku.
Gak boleh aku.
Boleh. Oke, gak apa-apa. Yang ada juga.
Katanya mau nganterin Rena.
Aku masih ngeliat ke jendela.
Suster Mirna, kita anterin Reina sekarang.
Ayo, silakan.
Orang Pak Randy-nya udah gak ada.
Masih aja diintip-intip.
Ini pasti ada apa-apanya nih.
Mbak Jess sama Pak Randy.
Sikapnya jadi aneh gini.
Yang aku ingat.
Terus aku nyari taksi.
Tapi kenapa sampai rumahnya pagi?
Seingat aku, pulang dari klub, aku jalan kaki sebentar dan gak lama ada taksi yang datang.
Tapi kenapa aku kebangun paginya masih di dalam taksi dan dalam perjalanan pulang?
Kan aku naik taksinya malam.
Ini kebangun pagi dan masih di dalam taksi.
Dan tahu-tahu aku udah sampai di depan rumah.
Kapan aku ngasih tahu di mana rumah aku?
Perasaan aku belum nyebutin alamat deh.
Aduh, aku jadi makin bingung deh.
Kok aneh banget sih?
Aku keluar dari klub itu malam.
Aku naik taksi juga masih malam.
Tapi kenapa sampai rumah malah pagi?
Dari klub ke rumah juga gak akan makan waktu berjam.
Dari malam sampai pagi.
Mana argonya juga murah banget.
Sedekat-dekatnya rumah sama klub.
Gak mungkin 50 ribu juga kali.
Ini aku yang skip sama waktunya atau gimana sih?
Sekarang lagi ada di mana?
Aku di rumah nih.
Gak mungkin kan aku langsung curhat kalau aku tuh lagi bingung.
Syukurlah kalau udah di rumah.
Enggak, ini saya telepon karena.